Wajah industri pertunjukan musik tanah air kembali sumringah usai tertahan pandemi ya.
Rangkaian konser disambut euforia penonton, namun ada kalanya konser yang harusnya dinikmati happy-happy malah berakhir bikin keki.
Bergabung Wendy Putranto, pengamat sekaligus pelaku pertunjukan musik. Selamat malam, Mas Wendy.
Oke, Mas Wendy, aku belum dengar suaranya Mas Wendy nih. Saya belum dengar suaranya Mas Wendy, apakah?
Boleh. Selamat malam, Mbak Tiffany. Nah, sudah selamat malam. Thank you banget Mas Wendy udah gabung di Connected malam hari ini.
Enggak, saya kebetulan sold out ya. Tiketnya cepet banget sold outnya.
Mengamati dari media sosial.
Oke, berarti mengamati ya, iya ya, keren banget. Padahal keren banget. Apa kita nostalgia lah, berarti zamannya sama nih barengan. Ya.
Zamannya Dewa 19.
Tapi kalau ngamatin dari media sosial, ya sebenarnya ini disambut euforia kan.
Banyak banget yang kangen dengan Dewa 19, happy.
Tapi ternyata si konser kemarin yang di tengah-tengah awalnya bikin happy, ujung-ujungnya malah bikin keki gitu.
Dari pengamatan Mas Wendy, apa sih yang sebenarnya terjadi kemarin itu?
Ya, kebetulan saya memang sudah sempat juga datang ke JIS ya waktu itu untuk survei gitu.
Dan memang saya juga termasuk.
Jadi pas melihat ke sana, memang kesan yang saya dapatkan ini megah, mewah gitu ya.
Stadion yang sekelas dengan Eropa.
Tapi itu tadi ya, di perimeter stadionnya ya.
Seperti yang terlihat di gambar sekarang ini.
Itu sangat minim ya area untuk berkumpul ya.
Titik kumpulnya jika terjadi kerumunan massa yang dalam jumlah besar.
Ketika melihat kondisi tersebut.
Wah, kayaknya masih belum siap stadion ini untuk membuat sebuah pertunjukan yang kolosal gitu ya.
Yang besar, yang epic.
Menampilkan puluhan ribu.
Stadium Rock Show si JIS ini menurut saya belum siap.
Nah, ternyata kemarin Dewa bikin konser di sana gitu ya.
Dan sebenarnya sih sudah bisa diduga gitu ya.
Setelah.
Penonton datang.
Mereka juga berjuang untuk bisa masuk ke stadion.
Dan ketika pulang lebih berat lagi perjuangannya.
Setelah nonton konser 4 jam.
Mereka harus dihadapi dengan berbagai macam permasalahan infrastruktur gitu ya.
Yang kondisinya udah lelah.
Mereka berdiri kebanyakan rata-rata.
Dan teman saya cerita dia sampai ke mobilnya ya.
Yang diparkir di JIExpo itu 2.30 pagi.
Dia berjalan 2,5 jam dari stadion.
Jadi ini bukan ideal banget gitu.
Bikin keki bener.
Tapi in total yang bikin keki mungkin lebih dari 3 jam itu tadi ya.
Padahal sebenarnya.
Iya, hampir 3 jam.
Kalau tadi kan ngebahasnya venue di JIS yang kalau Mas Wendy lihat sebenarnya ini belum proper gitu.
Untuk dijadikan tempat penyelenggaraan konser.
Nah, tapi kalau kita lihat secara general.
Lokasi-lokasi yang ada di Jakarta dan sekitarnya yang emang udah sering banget dijadiin tempat festival atau konser musik.
Sebenarnya ada yang ideal nggak sih?
Atau jangan-jangan sebenarnya nggak ada yang ideal?
Stadion GBK menurut saya ideal.
Karena Stadion GBK itu memiliki lahan parkir yang cukup.
Dan perimeter di stadionnya itu ya.
Itu cukup banyak untuk bisa menampung puluhan ribu.
Nah, kalau di JIS ini kan kemarin enggak ya.
Itu kita tinggal nengok ke sebelah udah masuk wilayah perkampungan gitu.
Jadi sangat tidak aman ketika terjadi keadaan emergensi gitu ya.
Karena terus terang dengan 75 ribu penonton yang hadir,
Pihak promotor seharusnya sudah mempersiapkan apa evacuation plan, emergency plan.
Yang dimiliki oleh mereka ketika terjadi keadaan darurat.
Nah, ini yang.
Terjadi sesuatu ya.
Entah itu gempa bumi.
Entah itu kebakaran.
Entah itu rubuh stadion atau kondisi yang emergensi lainnya.
Itu sangat-sangat sulit untuk dilakukan.
Evakuasi ke berbagai macam lokasi yang aman di sekitar situ.
Karena memang JIS tidak terintegrasi dengan transportasi publik gitu ya.
Sampai sejauh ini.
Dan juga tidak ada trotoar gitu ya.
Akses untuk jalannya sangat minim.
Dan berbagai macam traffic yang tanpa ada stadion aja daerah sana tuh udah memang macet gitu.
Apa sih sebenarnya, Mas Wendy, elemen paling krusial ketika ingin menyiapkan sebuah konser atau festival musik gitu?
Yang mungkin kadang-kadang ini luput dipahami, dicerna dengan baik, dipikirkan dengan baik oleh pihak penyelenggara atau promotor.
Ya, karena.
Karena bicara mengumpulkan massa dalam jumlah puluhan ribu.
Itu tentunya sangat diperlukan keseriusan ya.
Untuk memperhatikan bagaimana akses mereka masuk ke stadion.
Dan bagaimana mereka pulang dari stadion.
Jadi prioritas utamanya justru bukan hanya di pertunjukan.
Tapi bagaimana menjaga keamanan, keselamatan, dan kenyamanan sebegitu banyak penonton.
Makanya yang paling penting itu tadi.
Ketika venue-nya sudah bagus gitu ya.
Yang paling penting diperhatikan lainnya adalah ya titik-titik di transportasi.
Kemudian evakuasi ya.
Wilayah evakuasi, parkir.
Dan hal-hal lain yang memang urgent gitu.
Jadi kalau bicara konser melibatkan puluhan ribu massa,
Hal-hal tersebut yang paling utama yang seharusnya dipikirkan.
Nah, kalau kemarin saya melihat.
Ini tidak menjadi.
Prioritas yang diutamakan oleh promotor gitu ya.
Karena kalau promotor yang sudah sering bikin event di skala stadion.
Pasti akan menolak bikin di JIS saat ini.
Karena memang belum layak untuk.
Karena belum layak.
Jangankan konser ya.
Pertandingan sepak bola aja apa kita udah pernah lihat?
PSSI bikin di situ.
PSSI bahkan tidak merekomendasikan gitu.
Nah, ini yang menurut saya ketika kemarin membangun stadion ini.
apakah tidak diperhatikan
Apakah tidak dipikirkan secara menyeluruh?
Apakah tidak memikirkan dengan
Secara komprehensif gitu ya.
Semua hal yang ada di perimeter stadionnya ini di.
Memang harus dipersiapkan gitu.
Jadi kalau memang ini belum selesai.
Jangan dulu di Grand Lounge.
Jangan dulu dibuka gitu.
Karena kita melibatkan puluhan ribu penonton.
Dan itu bisa menjurus ke Kanjuruhan.
Kalau memang nanti terjadi hal-hal yang kita tidak inginkan gitu ya.
Dan Kanjuruhan dalam musik kan sesuatu yang kita harus jauhi gitu.
Ya, jangan sampai itu.
Sepak bola aja.
Artinya sebenarnya ini harusnya udah jadi pertimbangan awal.
Untuk penyelenggara atau promotor.
Ketika melihat JIS itu sendiri.
Karena memang dari banyak sisi.
Itu jauh dari kata ideal atau layak ya.
Nah, kenapanya sebenarnya kita
Yakin.
Teman-teman promotor yang lain.
Saya yakin sekarang ini tidak ada yang berani.
Untuk bikin konser di situ.
Yang biasa bikin show di stadion gitu ya.
Promotor-promotor yang besar.
Karena mereka yang berpengalaman.
Udah akan memikirkan hal-hal tersebut.
Makanya kemarin cukup nekat gitu ya.
Promotornya untuk bikin konser di situ.
Nah, kenapa bisa nekat?
Sebenarnya kita coba untuk menghubungi pihak promotor.
Dari konser Dewa 19 nih juga Mas Wendy.
Untuk bisa berdialog bersama kita.
Tapi belum ada yang bisa memberikan jawaban.
Padahal sebenarnya itu yang kita cari.
Kenapa akhirnya bisa memutuskan untuk konser di sana?
Tapi Mas Wendy, terlepas dari semua itu.
Ini kan ada melibatkan banyak pihak ya.
Ada pihak promotor penyelenggara event.
Kemudian juga ada pemilik dari event tersebut.
Atau pengelola dari lokasi venue-nya.
Nah, ketika tadi Mas Wendy menyebutkan.
Soal infrastruktur, kantong parkir apa.
Akhirnya jangan sampai nanti ujung-ujungnya.
Sebenarnya siapa yang juga harus
Bisa bertanggung jawab.
Melihat bagaimana plus minus ini semua.
Ya, menurut saya owner dari stadion ya.
Dalam hal ini kan ini stadion milik pemerintah provinsi.
Yang saya bilang tadi bahwa stadion ini belum siap.
Ya seharusnya jangan dibuka dulu gitu ya.
Jadi seharusnya memang dipersiapkan dulu.
Transportasinya, kemudian trotoarnya.
Lahan parkirnya gitu ya.
Paling minimal ini terintegrasi dengan katakanlah.
Api gitu ya, MRT misalnya, LRT.
Jadi sebelum itu ada.
Jangan dulu bikin event yang kolosal gitu ya.
Jangan dulu bikin event yang sebesar ini jumlah penontonnya.
Karena itu artinya.
Resiko tinggi nanti ada di penyelenggaraan.
Ya kita kan baru aja mengalami Oktober lalu gitu.
Di sepak bola.
Jangan sampai kejadian ini terjadi di konser musik.
Gitu. Karena konser musik belakangan ini juga sedang banyak.
Terjadi insiden-insiden ya.
Nah, jangan sampai tragedinya terjadi di konser musik.
Karena kalau itu terjadi,
Yang menderita seluruh showbiz nanti.
Seluruh infrastruktur pertunjukan.
Seluruh industri pertunjukannya akan.
Kena dampaknya gitu.
Jadi kalau misalnya saya tanya Yang paling.
Bukan yang keki.
Karena kita lagi banyak banget mungkin setelah pandemi.
Dari akhir tahun kemarin ya.
Sampai dengan tahun ini.
Jangan sampai ini cuma dimanfaatin.
Ya udah, karena ini bisnis kan.
Jangan cuma mikirin untungnya.
Tapi juga mengantisipasi dampak dampak yang buruk ya nih Mas Wendy ke depan.
Saya paling concern di sisi itu.
Karena terus terang.
Bicara pertunjukan, Dewa.
19 selama 3 jam atau 4 jam show kemarin.
Klimaks gitu ya.
Banyak yang sangat-sangat memuji penampilannya.
Bicara mengumpulkan orang.
Ya, sebegitu besar.
Itu pertaruhannya juga sangat tinggi.
Dan itu melibatkan seluruh pihak yang memang.
Ya, mulai dari Bina Marga gitu ya.
Kemudian ada kepolisian di situ.
Nah, itu semua yang memang harus diperhitungkan.
Tapi yang paling pertama.
Ya memang infrastruktur di sekitar stadionnya.
Di sekitar venue-nya itu yang memang harus sudah dipersiapkan.
Jangan dibuka dulu stadionnya.
Kalau saya menangkapnya kesannya ya.
Ada sesuatu yang cukup politis kemarin ya.
Kenapa akhirnya si stadion ini dibuka buru-buru.
Jadi ya itu.
Untuk tiket kan.
Kita udah tahu tiket buat ke mana kan kemarin gitu.
Ke mana tuh kira-kira?
Ke mana lagi gitu.
Ya, intinya kita senang lah ya.
Kita menyambut baik.
Bergeliatnya kembali bisnis.
Semua harus happy.
Nggak ada yang bikin gigit jari.
Semuanya harus seneng.
Pokoknya harus aman dan juga nyaman.
Itu yang mau kita lihat ke depannya ya.
Terima kasih Mas Wedi Putranto.
Kita baru mulai-mulai lagi.
Jangan sampai berhenti lagi.
Memberikan sedikit banyak insight ya.
Soal bagaimana bisnis pertunjukan musik di Indonesia.
Selamat malam, Mas Wendy.
Selamat malam, Mbak Tiffany.